Dari rekaman video amatir warga, terlihat detik-detik penangkapan seekor ular.
Yang berada di pinggir jalan Poros Maros Bone.
Tepatnya di Desa Cempaniga, Kecamatan Camba, Maros, Sulawesi Selatan pada Selasa malam.
Bermodalkan seikat tali, beberapa warga yang ditemani oleh seorang pecinta reptil.
Berhasil menangkap ular sepanjang 11 meter dengan bobot sekitar 200 kg.
Butuh waktu sekitar 1,5 jam hingga akhirnya ular berjenis kelamin betina ini.
Bisa ditaklukkan dengan 15 orang yang berusaha menangkap.

Jadi malam berikutnya baru saya datang dan ternyata dia ada. Jadi kita ramai.
Ular yang kerap terlihat di dekat permukiman warga ini.
Memang sudah membuat resah warga di sekitar karena khawatir memangsa warga.
Penangkapan ular piton ini juga membuat warga sekitar penasaran.
Muhammad Bakri, Maros, Sulawesi Selatan.